Genderang Pilkada DKI putaran kedua resmi dimulai hari ini.
Namun hingga kini belum bisa dipastikan ke mana koalisi partai pendukung Agus Silvi akan menyerahkan dukungannya.
Masa kampanye Pilkada DKI putaran kedua resmi dimulai Selasa ini.
Perebutan suara milik pasangan Agus Silvi menjadi penentu siapa yang akan memenangi pertarungan di putaran kedua nanti.
Partai-partai pengusung pasangan calon pun semakin intens melakukan komunikasi politik dengan empat partai pengusung Agus Silvi.
Ya, dari Partai Demokrat dan PAN, sesuai dengan konstelasi politik nasional, kami sangat memahami posisi politik dari Partai Demokrat.
Meskipun demikian, dialog kan tetap penting di dalam menjalin komunikasi dan merumuskan agenda yang bisa.
Disepakati bersama, termasuk di dalam undang-undang tentang pemilu, RUU Pemilu.
Kemudian dengan Partai Amanat Nasional, ya, mereka menyatakan hubungan dengan PDI Perjuangan baik, tetapi berkaitan dengan dukungan mereka masih memerlukan waktu.
Salah satu partai pengusung Agus Silvi, Partai Kebangkitan Bangsa, mengakui penjajakan koalisi terus dilakukan.
Namun keputusan koalisi bukan perkara mudah karena sikap internal partai pada putaran kedua yang terbelah.
Ya, kami sebenarnya ingin secepatnya, tetapi ternyata.
Memang keputusan yang akan diambil pun tidak mudah, sehingga kami memang butuh waktu.
Dan nanti seluruhnya akan kami serahkan kepada DPW, sehingga DPW, mudah-mudahan DPW bisa memutuskan yang terbaik.
Tetapi dalam proses sampai ambil keputusan, kami butuh waktu untuk menjelaskan kepada seluruh pihak, berbagai pihak.
Karena keputusan yang diambil baik A, B, atau C itu.
Ternyata memiliki implikasi yang luas, nggak hanya Jakarta, bahkan seluruh daerah di Indonesia.
Sebetulnya memang kelompok Agus itu di tengah di antara spektrum.
yang kuras ini ke arah anis
Yang keras ini ke arah Anies.
Tapi yang di tengah ini banyak yang ke Agus.
Jadi mereka tuh bisa ke sini, bisa ke sana, tergantung seberapa menarik tawaran yang ditawarkan calon itu.
Karena itu menurut saya dua-duanya akan ke tengah.
Hingga saat ini empat partai pengusung pasangan Agus Silvi yaitu Partai Demokrat, PKB, PAN dan P3 kubu Romahurmuziy belum menentukan arah dukungan di putaran kedua Pilkada DKI.
Malam, Pak. Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Jakarta sudah secara resmi mengumumkan dua pasangan cagup-cawagup yang lolos putaran.
kami akan mencoba mengulasnya malam hari ini dengan roy suryo wakil ketua umum partai demokrat
Merapat sebagai partai pengusung utama Agus Silvi akan.
Berlabuh. Kami akan mencoba mengulasnya malam hari ini dengan Roy Suryo.
Wakil Ketua Umum Partai Demokrat, Mas Roy. Selamat malam, terima kasih sudah hadir. Ya. Kemudian ada Reni Suarso, Akademisi Ilmu Politik Universitas Indonesia.
Selamat malam Bu Reni, terima kasih.
Baik, saya akan mulai dari Mas Roy.
Rencananya kemarin katanya mau konversi.
Sikap resmi Partai Demokrat akan diumumkan.
Semuanya nunggu loh ini.
Iya, semua kan kayak kumbang gitu nunggu bunga yang lagi mekar.
Jadi merasa dinantikan bang suaranya ya?
Tapi makanya tadi ada yang dikoreksi dulu.
Bagi kami bahasa Mas Indra merapat itu kayaknya nggak salah.
Ditarik untuk dirapatkan ke mana?
Jadi partai lain yang mau merapat.
Betul. Jadi memang janjinya memang janji kami kan dulu setelah pengumuman resmi dari KPUD.
Dan itu sudah diresmikan pada hari Sabtu yang lalu.
Itu kita akan menentukan sikap.
Ya, peresmiannya kan ada lucu-lucuan dikit.
Ada yang WO segala itu waktu itu.
Nah, hanya saja kemarin kan isinya sebenarnya rapat pleno.
Dan memang dimungkinkan setelah rapat pleno itu ada penentuan sikap.
Tapi itulah keterbukaan dan demokrasi di dalam internal Partai Demokrat.
Jadi ketika datang dari daerah-daerah, mereka pada bilang.
Pak, kita anu dulu dong.
Ini dari daerah-daerah luar Jakarta juga?
Ikut berbicara tentang konstelasi DKI Jakarta.
Karena itu biasa.
Di dalam Partai Demokrat kita itu biasa membuka keterbukaan.
Biasa membuka masukan.
Dari kemarin dibuka forum untuk kemudian mereka menyampaikan.
Nah, akhirnya Pak Syarif Hasan mengambil alih.
Yang para waketum aja yang kemudian mendengarkan aspirasi dari.
Dan itu menarik ya.
Karena ada juga yang mengatakan alasan alasan kenapa mendukung nomor tiga.
Ada juga yang mendukung nomor dua, harus saya katakan begitu.
dengan pertimbangan pertimbangan tertentu
Mereka juga menyampaikan.
Tapi banyak juga yang mendukung yang sebenarnya mau diambil Partai Demokrat.
Kan Pak SBY sudah menyampaikan.
Biasa beliau seorang negarawan.
Beliau selalu mengambil posisi tengah.
Maka akan melakukan sikap yang namanya non blok.
Yang harus dicatat, Mas Indra.
Non blok itu bukan berarti golput loh ya.
Non blok itu memilih.
Non blok itu adalah mengambil
Pemungutan suaranya memilih.
Tetapi maksudnya apa?
Tetapi artinya tidak perlu harus diarahkan.
Harus ke nomor 2 atau harus ke nomor 3.
Karena non blok itu sama seperti Indonesia.
Indonesia tidak masuk blok timur.
Tidak masuk blok barat.
Kita punya satu pilihan.
Pilihannya adalah non blok.
Itu yang sebenarnya.
Yang kira-kira begitu.
Tetapi itu memberikan kesempatan.
Kalau kemarin-kemarin ada banyak relawan dari kami.
Yang sudah menyalurkan aspirasi.
Kalau misalnya ke nomor 3.
Ada juga sekelompok yang juga misalnya kemarin di Widya Chandra.
Menyampaikan aspirasi ke nomor dua.
Jadi supaya mereka dihormati juga.
Karena Partai Demokrat adalah partai terbesar.
Sejauh ini berapa banyak yang ke nomor 3 dan yang ke nomor 2?
Kalau dari pantauan Mas Roy.
Terus terang saja.
Mungkin memang karena awalnya memang harus diakui.
Sikap dari Mas Agus dan juga Mpok Silvi ini kan.
Sebagai penantang incumbent.
Lebih dekat dikatakan ke pasangan nomor 3.
Kalau sama sejak awal kita jadi satu aja.
Sudah selesai dua putaran.
Tapi Pak SBY sendiri sudah bersikap ya?
Pak SBY sebenarnya belum bersikap, belum.
Secara internal ke Mas Roy saja misalnya.
Bukan ke saya.
Biasanya beliau itu seorang yang sangat demokratis.
Yang juga akan memberikan.
Dan sebenarnya pilihan itu bukan hanya ke Pak SB.
Pilihan itu kan nanti akan disampaikan oleh Mas Agus.
Sebagai pemilik suara.
Tapi yang memiliki suara.
Domainnya kan sebenarnya ada di Mas Agus.
Jadi biarkan nanti Mas Agus yang menyampaikannya.
Atau nanti ketua tim pemenangan.
Mas Agus sendiri sudah bersikap?
Mas Agus kalau kemarin minggu yang lalu.
Bersama sama saya di sebuah lapangan pertandingan olahraga.
Kami konsolidasi internal.
Apa yang ada.
Dinamika yang berkembang di lantai tiga.
Wisma Proklamasi.
Itu yang didengar oleh Mas Agus.
Dan insya Allah nanti.
seperti partai partai yang lain
Yang akan menentukan sikap minggu depan.
Kita tunggu saja.
Artinya bukan kami menanyakan.
Atau saya menanyakan akan ke mananya.
Tapi intinya dari Mas Agus sendiri.
Sudah menentukan sikap.
Atau masih menunggu juga?
Masih menunggu juga.
Pak SBY juga masih.
Sebenarnya beliau pasti punya.
Tetapi kan beliau itu.
Pak SBY itu kan orang yang sangat terbuka.
Jadi mendengarkan aspirasi yang kemarin.
Dan semua itu kita rekap aspirasinya.
Disampaikan juga oleh Pak Syarif.
Kemarin pada saat konferensi pers.
Bukan konferensi pers.
Di akhir pertemuan.
Kita konsolidasi sebentar nanti.
Untuk kemudian nanti menyampaikan.
Dari tiga itu.
Tetap ada tiga kemungkinan.
Meskipun kemungkinan terbesar.
kalau saya harus bilang
Ke yang non blok tadi.
Nah, itu indikasinya apa, Mas?
sebelum saya keburan ini ya
Itu indikasinya apa, Mas?
Roy kok bisa tahu non blok?
Belum disampaikan ke mana arahnya.
Karena kan memang kami.
Kami sudah bicara di dalam.
Jadi untuk tidak kemudian.
Atau dimanfaatkan ke kanan dan ke kiri.
Non blok itu juga sikap.
Mas Agus dan Mpok Silvi itu.
Kemarin juga bersikap bahwa.
Ya sekali lagi.
Kalau sama ya buat apa?
Kita harus ada tiga paslon kan kemarin.
Jadi karena berbeda.
Semuanya yang kemudian.
Kita harus hormati juga kan.
Misalnya dari 17%.
Terus terang aja Mas Indra dan Bu Reni.
Terus terang saja.
Nanti tidak mungkin 17% itu seluruhnya.
Kan pasti ada yang benar-benar kekeh.
Dalam bahasa daerah nih.
Pejah gesang derek Mas Agus gitu.
Atau hidup mati.
Pokoknya ikut Mas Agus.
Nah, itu kalau kemudian kami.
Bisa saja nggak memilih.
Itu kan juga harus memilih kan.
Menegaskan bahwa sikap non blok itu sebenarnya harus memilih.
Ternyata memang benar benar bersikap seperti tadi.
Atau hidup mati.
Tidak memilih calon lain lah maksudnya.
tidak mau milih calon lain
Itu kan berarti tidak berdosa juga dia.
Tapi kalau kami mengarahkan.
Itu nggak boleh.
Kan dia jadi berdosa kan?
Kalau mengarahkan nggak boleh begitu ya.
Kalau Anda melihat sendiri.
Seperti apa yang terjadi di Partai Demokrat kemarin?
Seperti kata Mas Roy.
Atau Anda punya pandangan lain?
Apakah memang ada tarik menarik yang kuat?
Karena kan bisa saja.
Soal saya mau mengarahkan ke arah dukungan ini.
Saya dapat apa?
Bukan dalam konteks materi ya.
Tapi konteks kepentingan politik yang lain.
Ke arah ini bisa dapat apa?
Apakah mungkin alotnya terjadi di situ?
Atau memang seperti kata Mas Roy.
Masih menyerap aspirasi.
Normatifnya kan begitu ya.
Mas Roy ketawa.
Ini berarti benar nih berarti ini.
Saya memang harus ketawa.
Yang pertama kalau kita lihat dari sejarah Partai Demokrat.
Mas Roy benar.
Karena memang Demokrat itu kalau di dalam satu spektrum.
Ada di tengah.
Seperti itu kan.
Ada di tengah.
Jadi partai yang sangat terbuka.
Terbuka untuk ideologi.
Terbuka untuk pendapat.
Terbuka untuk menyampaikan aspirasi.
Jadi saya sangat menghargai sikap Partai Demokrat.
Dan Pak SBY.
Dan tentu Mas Agus.
Untuk menghormati setiap pilihan dari para pemilihnya di
Putaran pertama.
Jadi kalau di putaran pertama.
Itu kan dimobilisasi.
Terutama kalau kita membandingkan tadi sebelum dari sini.
Waktu Pileg 2014 kemarin.
Berapa sih Demokrat dapat suaranya?
Seperti itu ya.
Dan partai-partai yang lain.
Lalu saya bandingkan dengan suara yang didapat.
Ternyata mesin partai jalan.
Ini luar biasa nih.
Ini baru pertama kali terjadi di Indonesia.
Di pilkada ini.
Benar-benar mesin partai dapat.
Mesin partai itu bekerja.
Suara partai pada waktu pemilu legislatif.
Untuk DPRD Provinsi DKI Jakarta.
Kalau itu dijumlahkan.
Itu beda beda tipis.
Beti-beti aja dengan suara pasangan.
Nah, kalau melihat seperti itu.
Maka benar tadi Mas Roy.
Ketika partai itu.
Pemilih itu diarahkan.
Nah, kita lihat nih.
Kalau kita mau ke
Tadi kan menyinggung Mas Anies sama.
Kalau melihat sosok profilnya Mas Anies dan Sandi.
Demokrat sangat terbuka untuk mendukung.
Profil dari kandidat.
Tetapi ketika melihat di belakangnya.
Satu partai yang mendukung.
Yaitu Gerindra dan PKS.
Luar biasa pandangan Bu Reni.
Jadi nggak cocok ya.
Pakai koalisi keluarganya bisa ya.
Dua ya, Mas, ya?
Hanya dua pasangannya.
Ini kenapa jadi tiga?
Seperti itu kan.
Nah, kalau misalnya tadi.
Misalnya tadi ya.
PKB itu memang beda.
Walaupun di paslon 3 ini.
Profilnya adalah Islam moderat.
Tetapi di belakangnya.
Ada yang membawa Islam yang
Kalau kita sering sebut.
Nah, ini membuat conflicting.
Terutama para pemilih-pemilih.
Jadi secara kultural tentang.
Religi partai Islam.
Beda begitu ya?
Dengan isu-isu kemarin.
Demo-demo kemarin itu.
Membuat orang kemudian.
Ini mohon dikoreksi Mas Roy.
Enggak lah, Pak Burhanuddin.
Berani ngoreksi aku.
Ya, Muslim pemilih.
Itu dia lebih terbuka.
Nah, ketika dia ingin
Cocok dengan kandidatnya.
Tetapi kalau melihat.
Dan yang lain-lain.
Dia akan mengevaluasi.
Karena itulah pilihannya.
Tidak mengatakan mendukung ini.
Nggak mendukung itu.
Agak gengsi gitu ya.
Gengsi politik ya.
Terserah Mas Indra katakan.
Nggak bisa langsung secara terbuka.
Mendukung Pak Prabowo.
Satu lain lagi.
Tapi relawan-relawannya silakan.
Dan tidak salah.
Jadi jelas dong.
Sudah jelas dong.
Partai Demokrat ini kan juga terbuka.
Tidak hanya Islam yang ada di Partai Demokrat.
Ada juga misalnya dewan pembina kami.
Juga majelis tinggi.
Juga mereka yang memeluk kepercayaan yang kita hormati lainnya.
Nah, mereka juga memilih.
Masa kami diharuskan bergabung dengan tadi yang disebut oleh Bu Reni tadi.
Ya, kayak gitu.
Jadi mungkin mereka menyalurkan pilihan kepada yang lain.
Jadi itu kita hormati.
Jadi dua atau tiga itu juga merupakan pilihan yang artinya dihormati.
Tapi secara di atas kalau.
Jadi sebetulnya kalau non bloknya Mas Roy tadi.
Saya menerjemahkan menghormati pilihan dari masing-masing individu.
Jadi kalau pemilih Mas Agus di putaran pertama itu.
Jadi kalau kemarin itu kan dimobilisasi.
Ya, kalau ini terserah gitu ya.
Apalagi kalau kita melihat pemilih DKI Jakarta ini.
Sebagian besar itu termasuk yang rasional.
Tapi non blok ini ada juga yang mengkritisi bahwa ini kok sama seperti 2000.
Sikap dari Partai Demokrat ini.
Dan kemudian disebut wah sebenarnya ini safety player aja begitu ya.
Nanti suatu saat ketika ada masalah.
Loh, saya juga bukan mengatakan memihak yang ini.
Kami akan segera kembali setelah jeda berikut ini.
Nah, saya kembali ke pertanyaan sebelum break tadi ya.
Ini seperti Pilpres 2014 lalu mengatakan netral, tidak mendukung ini.
Karena sebenarnya mungkin karena tadi itu yang di atas itu mungkin Pak SBY nggak bisa langsung dukung Pak Prabowo.
Padahal yang bertarung sekarang memang kubu.
Saya tidak akan.
Multiplayer ada yang menyebut seperti itu?
Terserah pendapat itu.
Ya, tetapi kami lebih menyatakan bahwa ini, saya setuju pendapatnya Bu Reni.
Bahwa ini adalah demokrasi.
Ya, bagaimana cara kita menghormati pendapat-pendapat yang tidak mungkin disamakan.
Jadi kalau nanti misalnya hitung hitungan, katakanlah kemarin juga kita bahas.
Misalnya nanti kita mendukung paslon nomor tertentu.
Ya, entah nomor 3 atau nomor 2.
Terus nanti ada yang menghitung.
Nah, kalau ternyata ini tidak utuh tambahan.
Kan nanti dikira kita memberikan pepesan kosong.
Jadi lebih baik memang ya ini yang lebih tepat yang disampaikan.
Karena memang kami menghormati.
Karena itu tadi, banyak di antara kami yang di dalam itu yang tetap pokoknya kami hanya mau ikut Mas Agus.
Ya kan kalau gitu kan nggak bisa dipaksa-paksa juga kan.
Itu ketawanya dari mana mas?
Saat kemarin dalam rapat kemarin.
Ketahuan ada, dan di dalam beberapa grup kami kan juga ada itu ya.

Tapi kan artinya itu juga kita hormati sebagai sebuah sikap.
Bahwa ada sebagian bisa kayak Pak Alex Asmasoebrata menggalang relawannya.
Karena dengan pendapat sendiri ini kalau tidak disalurkan.
Relawan-relawan ini malah akan liar ke mana kan kasihan.
Malah nanti akan backfire kepada Mas Agus.
Oke, sekarang disalurkan ke mana terserah mereka.
Karena itu relawan.
Ada juga kemarin beberapa orang yang juga mengumpulkan untuk mendukung paslon nomor dua.
Ya itu pun dengan begini, dengan sikap non blok ini.
Kalau itu yang memang benar benar kami ambil.
Ini mereka mereka kan tidak merasa berdosa.
Mereka-mereka tetap cinta kepada Mas Agus.
Mereka mereka tetap sayang kepada Partai Demokrat.
Dan ya itu tadi benar Mas Indra.
Ya kalau ada apa-apa.
ya kan benar benar pertanyaan saya kan
Saya tidak boleh bohong.
Itu pun harus kita iakan sebagai sebuah sikap.
Karena politik itu semua kemungkinan ya.
Sikap-sikap itu harus kita ambil.
Tetapi sikap yang paling baik, paling tepat.
Ya, terima kasih Bu Reni sudah mendukung itu. Ya.
Itulah yang insya Allah akan diambil meskipun belum diputuskan kemarin.
Jadi sinyal sebenarnya sudah terlalu sangat kelihatan ya sebenarnya sikapnya bagaimana ya.
Tapi Bu Reni begini, Bu Reni.
Kalau ada beberapa pendapat yang mengatakan termasuk tim sukses tim sukses yang lain begitu.
Kalau tidak salah ketika mengatakan kalau berhasil merebut suara dari partai-partai pendukung Agus Silvi.
Atau suaranya Agus Silvi begitu ya.
Maka akan dijumlahkan sekian perolehannya di putaran pertama.
Di putaran pertama begitu.
Tampaknya itu tidak mungkin terjadi menurut Anda.
Beda matematika politik dengan matematika benar ya.
Contohnya jangan terima deh amplopnya berapa 200 ribu.
Emang memilih yang kasih amplop?
Enggak juga kan gitu.
Memang tidak bisa seperti itu.
Tetapi sesungguhnya, Mas Roy jangan marah nih ya.
Tapi lihat yang golput berapa?
Walaupun lebih rendah dibandingkan yang lalu.
Itu bisa diraih suaranya.
Mungkin yang belum tercatat yang.
Karena secara administratif salah ya.
Dia bisa memilih.
Atau kemudian mungkin.
Biasanya anak muda nih kan.
Nah, dia itu kemudian diajak.
Wah, bisa meledak.
Misalnya di putaran pertama males nyoblos.
Di putaran kedua kok kelihatannya ikut.
Tertarik gitu kan.
Tertarik kemudian datang ke TPS coblos.
Mungkin waktu putaran pertama lagi UTS kali.
Putaran kedua libur.
Omongannya dosen begini.
Jadi masih banyak kemungkinan.
Tidak mungkin mengarahkan.
Kecuali yang militan.
Kalau saya perkirakan mungkin yang militan itu.

Militannya Pak SBY gitu.
Militannya Mas Agus.
Mungkin itu sulit.
Tetapi yang lain.
Itu walaupun kita dorong-dorong.
Jadi memang pilihan yang tepat.
Di dalam perhitungan perhitungan politik.
Itu semuanya partai politik.
Itu cenderung ke tengah.
Cenderung ke tengah.
Jadi kalau ditanya tadi safety players.
Sesungguhnya hampir.
Hampir semua partai politik.
Karena tujuannya kekuasaan.
Hitung hitungannya cuma one man one vote.
Jadi mau nggak mau kan.
Kenapa harus susah-susah langsung mendukung ke sana?
Jadi yang militan.
Jelas itu harus dijaga.
Tetapi pada saat dia militan.
Dia juga harus mampu meraih.
Supaya bisa mendapatkan suara lebih banyak.
Karena yang militan itu cuma sedikit.
Tapi begini, Bu Reni.
Coba kita sedikit beralih ya.
Kalau Partai Demokrat mungkin akan lebih mudah.
Mengatakan dukung ini.
Atau dukung A.
Tapi bagaimana dengan partai-partai koalisi lainnya?
Yang tergabung dalam Mas Agus, Agus Silvi ya. Ada PAN, ada
Ada PAN, ada PKB, ada PPP.
Yang merupakan koalisi pemerintahan nasional.
Akan sulit nggak mereka? Sejarah koalisi di Indonesia itu kan selalu cair.
Jadi saya juga nggak.
Yakin bahwa itu menjadi koalisi yang solid.
Kemudian yang kedua.
Kita juga mesti melihat internal partai ya.
Kalau tadi misalnya PAN.
Pan kelihatannya solid akan ke nomor 3.
Kalau melihat sejarahnya PAN.
Itu dari pembentukan sampai sekarang.
Di dalam tubuh PAN.
Itu selalu ada conflicting.
Yang satu yang lebih ke Islam.
Yang satu lebih ke Pancasilais.
Moderat itu juga. Iya.
Pimpinan seperti itu.
Yang sekarang lebih cocok ke nomor tiga.
Tetapi tetap ada sempalan-sempalan yang merasa.
Saya ini lebih Pancasilais ya.
Apalagi kalau nomor 3 ini.
Lebih condong ke militan.
Radikal Mbak Reni.
Jadi yang walaupun PAN gitu ya.
Waduh, kalau milih ini susah.
Kalau pilih kandidatnya oke.
Tetapi ketika dia melihat partai yang di belakangnya.
Kalau kita lihat P3.
P3 kan lagi ada dua kubu. Ada dua kubu.
Susah juga.
Terus apa lagi?
Kalau PKB itu.
Kalau saya lihat ini mohon dikoreksi.
Di bawah.
Ini cukup cair.
Ada yang memang.
PKB yang memang militan nasionalisme Pancasila.
Tetapi juga ada yang.
Penindak PKB tradisional.
Yang ikut di kiri.
Atau cenderung ke kanan.
Oh, begitu. Nah, seperti itu.
Hitung hitungannya tidak matematika.
Tidak matematika ya.
Tapi karena di atas belum tentu sama dengan yang di bawah.
Mas Roy, tapi.
Dari tadi kita bicara yang nomor 3 nih kan.
Yang nomor dua tadi kan sempat disinggung sedikit sebenarnya.
Ada beberapa relawan ya. Persis.
Tapi dari partai sendiri pernah ada menjalin komunikasi tidak?
Dengan ya pasangan dua dan pasangan.
Tentu Demokrat tidak akan menutup itu.
Sudah melakukan atau masih belum?
Yang saya dengar ke level kesekjenan itu sudah berkomunikasi.
Untuk yang ke mana nih?
Meskipun juga kami dengar.
Pak Hasto selaku Sekjen PDIP juga menyatakan mungkin kami terlalu jauh untuk menggait.
Suaranya Mas Agus.
Tapi akan berusaha berkomunikasi dengan tiga partai pendukung lainnya.
Itu sah sah saja.
Tapi artinya inilah namanya satu kontestasi politik yang menarik.
Jadi artinya kami juga tidak akan terlalu memaksa.
Karena kalau memaksa, apalagi yang tiga partai pendukung.
Yang kemarin kami berterima kasih sudah bersama-sama mendukung Mas Agus dan Pak Silvi.
Sekarang dengan kondisi internal masing-masing tentu beda, Mas Indra.
Mereka juga tidak mungkin lagi kalau misalnya kita arahkan, ya benar kata Bu Reni tadi.
Ini akan malah nanti membuat ini gimana sih Partai Demokrat kok kami diarah arahkan.
Nah, kalau dengan posisi ini mereka akan mudah gitu.
Posisi ini non blok tadi ya?
kalau kemarin kayaknya
kayaknya mas rory ini cenderung non block kayaknya
Mas, kemarin kalau lihat ya.
Misalnya Mas Sandiaga Uno sudah pakai baju taktikul.
Ya, sah-sah.
Maksudnya baju seperti yang digunakan oleh Agus Silvi ya?
Itu sah-sah saja.
Dan misalnya nanti apakah nomor yang dipakai itu tidak sama lagi dengan nomor satu.
Apakah nanti mau ditambah nomor yang lain?
Ini masih saya tutup ya.
Ini sudah ada nomornya ya? Sudah ada nomornya.
Itu juga sah-sah saja.
Kalau kita lihat jaketnya Mas Roy.
Ini kan ada bekas ini ya.
Buat tempelan untuk dukungan Agus Silvi waktu itu.
Dulu itu kan.
Kembali kepada ke dalam.
Kalau itu non blok ya bisa saja kosong.
Bisa saja kepada mereka mau ditempel nomor berapapun.
Tapi orang tetap akan mengingat.
Oh, ini Mas Agus dan Pak Silvi.
Saya kira Mas Roy datang ke sini sudah langsung akan nempel nomor berapa di sini.
Itu sudah dipersiapkan belum?
Biar disimpan di dalam hati.
Untuk kemudian diumumkan oleh apakah nanti Mas AHY atau oleh ketua tim pemenangan kami.
Terima kasih Mas Roy Suryo.
Terima kasih Bu Reni juga.
Kita akan lihat nanti seperti apa keputusan resmi dari Partai Demokrat yang mungkin saja.
Disampaikan oleh ketua umumnya Pak SBY atau pada Agus Harimurti Yudhoyono.
Tapi kalau lihat tanda tandanya sih tadi ya Mas Roy ya, non blok ya.
Kita lihat nanti benar apa tidak.
Terima kasih telah hadir bersama kami.
Dan memasuki putaran kedua Pilkada Ibu Kota, sejumlah lembaga kembali merilis survei elektabilitas.
Dua pasangan cagup cawagup.
Kami akan hadirkan pembahasannya usai jeda berikut ini.
Memasuki putaran kedua Pilkada Ibu Kota, sejumlah lembaga kembali merilis survei elektabilitas.
Dua pasangan calon.
Anies Sandi mengungguli Ahok Jarot dalam hasil survei Lingkaran Survei Indonesia dan Lembaga Media Survei Indonesia.
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama Aji Alfarabi, peneliti Lingkaran Survei Indonesia atau LSI.
Selamat malam, Bang Haji.
selamat malam mas indra
terima kasih sudah hadir
Kemudian ada Riko Marbun, Direktur Eksekutif Lembaga Media Survei Indonesia atau Median yang bergabung langsung dari Kota Bandung, Jawa Barat.
Selamat malam, Bang Riko.
Selamat malam, Mas Indra.
Selamat malam Mas Aji.
Selamat malam, Mas Riko.
Baik, sebelumnya saya ingin tunjukkan kepada Anda pemirsa seperti apa hasil survei.
Sengaja kita cuplik untuk tingkat elektabilitasnya saja untuk mempermudah.
Kita lihat dari layar besar ini, kalau ini adalah survei dari Median yang dilakukan dari tanggal 21 hingga 27 Februari 2017.
Ini di akhir Februari, jadi ada mengalami penurunan.
Ini di akhir Februari begitu ya.
Baik, kita lihat survei dari lingkaran survei.
Ini Lingkaran Survei Indonesia melakukan survei dari tanggal 27 hingga 3 Maret.
Ini juga mengalami penurunan, trennya sama.
Naik. Jadi intinya ini hampir sama ya.
Mungkin perbedaannya di soal undecided voters tadi.
Mungkin bisa kita lihat lagi yang survei Median undecided voters.

Bisa dijelaskan terlebih dahulu mungkin dari Mas Aji dari Lingkaran Survei Indonesia ini seperti apa? Faktornya apa?
Yang pertama soal elektabilitas Pak Ahok ya, sebetulnya bukan turun ya di angka itu ya.
Oh, bukan turun itu ya?
Kalau di tanggal 15 kemarin.
Asumsinya kan semua memilih ya.
Namun catatan kita adalah ada peningkatan suara dari Pak Anies Sandi ya.
Namun ini survei sebelum kampanye atau prakampanye yang dimulai hari ini tanggal 7 Maret ya.
Jadi sebetulnya kalau kita lihat memang dinamika suara antara kedua pasangan calon ini masih bisa terus terjadi ya.
Terjadi kenaikan atau penurunan di antara masing-masing kandidat tergantung penetrasi kampanye dan isu yang berkembang.
Sentimen positif dan negatif selama masa kampanye nanti ya.
Tapi yang kita lihat adalah naiknya suaranya Anies Sandi ini sebetulnya akibat limpahan suara dari pasangan Agus.
Pemilih Agus Silvi yang mengalihkan dukungan ke Anies Sandi ya.
Ini tanpa ada penetrasi ataupun kampanye.
Jadi bukan efek kampanye, mobilisasi.
Saya melihat memang belum terlalu kelihatan ke situ ya.
Mungkin ada, tapi pengaruhnya masih kecil ya.
Misalnya deklarasi dukungan dari pasangan relawannya Agus Silvi ke Anies Sandi.
Tapi saya pikir ini masih kecil pengaruhnya.
Karena sebetulnya limpahan ini disebabkan oleh euforia di putaran pertama ya.
Persepsi asosiasi yang terbangun antara bahwa pasangan Agus Silvi maupun Anies Sandi memang kontrasting betul dengan pasangan incumbent petahana ya.
Kita lihat Agus Silvi juga menyerang ya kebijakan ataupun personalnya Ahok Jarot ya.
Sehingga memang dari sisi karakteristik pemilih agak sama.
Ketika masuk putaran kedua, mereka yang memilih Agus Silvi di putaran pertama cenderung mengalihkan dukungan ke Anies Sandi ya.
Kalau kita lihat tipologi atau karakteristik pemilih Agus Silvi.
nah begitu ya
Memang pertama adalah mereka yang.
Mayoritas inginkan gubernur baru ya.
Artinya ada resistensi.
Kata-kata menginginkan gubernur baru itu penting ya.
Karena artinya bahwa ada resistensi terhadap gubernur yang lama atau petahana ya.
Kemudian yang kedua adalah mereka juga adalah pemilih yang sedikit terganggu dengan isu primordial ya.
Terutama dengan kasus yang lagi disidang.
Ya, penistaan agama ya.
Ya, jadi memang inilah karakteristik pemilihnya Agus Silvi sehingga mereka dengan mudah masuk ke pasangan Anies Sandi di putaran kedua.
Namun demikian dinamika kampanye nanti menurut saya memang penetrasi kampanye masing-masing kandidat.
Kemudian sentimen negatif dan positif yang akan berkembang nanti selama masa kampanye ini akan mempengaruhi dinamika suara masing-masing kandidat nantinya ya.
Bung Riko, dari Median sendiri penjelasannya seperti apa?
Apakah benar bahwa memang ada penurunan dari pasangan Ahok Jarot ketika akhir Februari Anda potret angkanya adalah sekian begitu.
Kemudian juga pasangan Anies Sandi yang di data tadi sepertinya mengalami peningkatan.
Faktornya apa saja?
Kalau sebenarnya ada tiga temuan utama dari survei yang kita lakukan baru-baru ini ya.
Yang pertama, selain elektabilitas itu, apa sih yang menjelaskan itu?
Mungkin ada sedikit perbedaan antara temuan lembaga kami dengan lembaganya Mas Aji ini.
Yang pertama, sebenarnya kalau yang kami temukan itu limpahan suara dari pemilih Agus itu tidak sebesar yang ditemukan oleh Mas Aji.
Artinya sebenarnya di sini.
Good newsnya adalah bagi Anies Sandi ya.
Good news, ini ada good news bagi kedua belah pihak.
Good news bagi Anies Sandi berarti ada limpahan suara sepertiga.
Artinya kampanye yang kurang lebih 1 sampai 2 bulan ke depan itu masih ada efeknya.
Temuan yang kedua itu sebenarnya adalah kita melihat satu fenomena baru sebenarnya.
Fenomena ini mungkin ada, tetapi agak.
Samar di putaran pertama, yaitu adanya pemilih yang langsung menyatakan bahwa saya memilih Anies ini karena saya tidak mau pilih Ahok.
Jadi kalau kita tanyakan secara terbuka, ini pertanyaan secara terbuka yang kita tanyakan, kenapa Anda pilih Anies Sandi di putaran kedua ini?
Karena faktor seagama.
Tetapi yang kedua, secara terbuka orang menyatakan saya tidak mau pilih Ahok.
Nah, jadi dalam pilkada ini sekarang kita akan melihat mungkin ini mirip dengan pemilu yang terjadi di Eropa maupun mungkin terjadi di Amerika Serikat.
Bahwa saya memilih B karena saya tidak mau memilih A, begitu.
Itu yang kedua.
Yang ketiga sebenarnya kalau kita mau melihat ya.
Temuan ketiga itu kami menemukan adanya anomali begitu ya.
Perolehan dari perilaku pemilih di Jakarta.
Karena begini, waktu kami tanyakan jika ada dua kandidat ini, Pak Ahok dan Pak Anies begitu ya.
Menurut Anda, siapa yang lebih kompeten untuk mengurus Jakarta?
Tetapi kan ternyata elektabilitas Pak Anies kan justru di atas Pak Ahok kan? Bukan.
Dan kemudian kalau kita tanya, saya kalau tidak salah ya, saya membaca juga rilis dari lembaganya Mas Haji.
Itu bahwa tingkat kepuasan terhadap kinerja Ahok itu relatif tinggi.
Dan memang itu kita temukan juga dari survei putaran pertama sampai survei yang kita lakukan.
Kalau itu terjadi di daerah lain, umumnya itu si petahana ini langsung menang.
Tapi ternyata tidak terjadi di Jakarta.
Sudah terkorelasi langsung begitu ya?
Penjelasannya adalah bahwa.
Penjelasannya bahwa Ahok ini adalah figur yang kontroversial.
Jadi kalau resultannya jumlahnya.
Jadi wajar aja mungkin ini tone negatif yang terlalu tinggi ini menyebabkan orang itu menggerus persepsi terhadap kompetensi. Begitu.
Baik, nanti kita akan lanjutkan terlebih lanjut.
Apakah seberapa signifikan nanti dampak dari kampanye yang waktunya mulai hari ini sampai tanggal 15 April nanti bisa berdampak merubah kondisi?
Atau peta perolehan suara atau elektabilitas yang sekarang sudah tergambar dalam survei Lingkaran Survei Indonesia dan juga lembaga Median.
Kami akan segera mengulasnya saat lagi setelah jeda berikut ini.
Ya, ini adalah hasil survei sebelum kampanye pilkada putaran kedua.
Tadi kita sama-sama sudah lihat yang disajikan oleh Lingkaran Survei Indonesia dan juga Median.
Nah, waktu kampanye ini kan mulai hari ini sampai tanggal 15 April, artinya tidak terlalu panjang sebenarnya.
Seberapa signifikan menurut Anda kira-kira itu nanti akan bisa sangat mempengaruhi perubahan elektabilitas ini?
Atau mungkin bisa D per D bisa berubah sebenarnya elektabilitas para kandidat.
Secara waktu sebetulnya masih cukup lama ya dalam konteks Pilkada DKI ya.
Karena pertama ekspos media luar biasa.

lama dalam konteks pilkada dki ya

artinya isu dan sentimen positif ataupun negatif bisa bekerja dalam waktu yang cukup lama
Besar di Jakarta. Jadi.
artinya isu dan sentimen positif ataupun negatif bisa bekerja dalam waktu panting payo ya

Artinya isu dan sentimen positif ataupun negatif bisa bekerja dalam waktu yang

Cukup untuk bisa merubah suara.
Sekarang yang penting adalah kalau kita lihat dari kelemahan masing-masing kandidat ya.
sekarang yang penting adalah kalau kita lihat dari kelemahan masing masing kandidat ya

Memang kekuatan Pak Anies Sandi.
Ini adalah kekuatan isu.
Dan program yang menyasar.
Pemilih di segmen menengah bawah ya.
Kerja, kemudian isu soal.
Kepemimpinan yang lebih simpatik.
Lebih empati kepada masyarakat kecil ya.
Sementara untuk isu-isu.
Yang kemudian bisa menyasar kelas menengah atas.
Itu masih kurang ya.
Jadi kelas menengah atas ini memang lebih tertarik.
Dengan isu soal penataan kota ya.
Soal kemacetan ini yang memang masih.
Cukup jauh, cukup unggul ya.
Pak Ahok Jarot dibanding dengan pasangan Anies Sandi ya.
Sehingga memang PR dari pasangan.
Anies Sandi di putaran kedua ini adalah.
Selain fokus ke basis pemilih yang
Menengah bawah juga harus masuk.
Ke basis pemilih menengah atas sehingga.
Bisa mengimbangi. Walaupun memang.
Putaran pertama kemarin tidak terlihat sampai.
Kalau kita lihat data exit poll.
Maupun data survei saat ini memang.
Kekuatan di kelas menengah atas.
Masih dimiliki oleh pasangan.
Ahok Jarot ya. Walaupun memang secara
Ataupun dari sisi strategi kampanye.
Cukup fokus ke pemilih yang.
Bisa menang sebetulnya. Tapi.
Ya, artinya dalam.
Dalam situasi Pilkada DKI yang cukup.
Dinamis dengan isu yang beredar.
Dan kelompok kelas menengah atas yang.
Cukup aktif ya di sosial media.
Ataupun media, maka penting untuk.
Masuk ke isu-isu seperti ini ya.
Di sisi lain memang kelemahan Pak Ahok.
Apa namanya, gimana kemudian bisa.
Menarik simpati di pemilih muslim.
Kita tahu bahwa pemilih muslim.
Cukup terluka dengan kasus.
Al-Maidah ayat 51 dan kita lihat dari
Survei kita pun memang mereka yang.
Menyatakan bahwa Pak Ahok.
Menista agama itu masih di atas.
Walaupun angkanya berkurang ya.
Kalau kita bandingkan dengan November.
Oh, berkurang, Ya, berkurang dari angka 65.
Menista agama sekarang di angka.
Dari klarifikasi Pak Ahok Di persidangan ya?
Kemudian efek dari.
Kampanye tim sukses.
Kemudian efek di persidangan.
Itu punya efek untuk mengklarifikasi.
Bahwa Pak Ahok sebetulnya tidak.
Apa namanya, tidak berniat.
Untuk menista agama. Sehingga memang.
Saya pikir waktu 30 hari masih cukup lama ya.
Mempengaruhi elektabilitas dari masing-masing.
Pasangan calon. Tinggal gimana kemudian kembali.
Ke masing-masing calon untuk bisa.
Meredam isu-isu yang negatif dan.
Kemudian mengoptimalkan kekuatan.
Personal dan program-program yang dimiliki.
Sehingga bisa menjangkau pemilih yang lebih luas ya.
Baik, Bung Riko.
Kira-kira faktor apa saja yang akan bisa
Merubah perolehan elektabilitas.
Dari kedua pasangan ini.
Dalam waktu kurang lebih.
Satu bulan dalam masa.
Kampanye di putaran kedua ini?
Jadi kalau kita
Bedah lebih dalam ya.
Dari orang yang belum.
Menentukan pilihan ini.
Dan bagaimana karakter.
Sisa pemilih baik Anies maupun Ahok ini.
Kita akan menemukan beberapa fakta yang menarik menurut saya.
Waktu kita tanya bagi yang belum menentukan pilihan,
Isu apa yang bisa mempengaruhi Anda.
Yang mengatakan mereka terpengaruh terhadap isu penistaan agama.
Jadi kalau kita bicara matematis saja.
Berarti ada kurang lebih
Yang itu menjadi miliknya Anies Sandi.
Anies Sandi karena mereka terpengaruh terhadap.
Inilah yang menurut saya.
Yang akan diperebutkan oleh.
Pak Anies dan Pak Ahok.
Begitu ya. Isu apa yang
Mempengaruhi, ada beberapa.
Hal. Yang jelas pertama.
Itu adalah kalau dari sisi.
Isu adalah isu tentang.
Kompetensi begitu ya.
Kompetensi ini bisa positif, bisa
Negatif kedua calon. Kalau
Misalnya tawaran dari
Pak Ahok itu ternyata dianggap lebih
Baik daripada Pak Anies.
Tentu nanti itu akan diambil oleh Pak.
Ahok begitu. Tetapi kalau
Misalnya seperti yang kita lihat di
Penghujan, banjir, kemudian.
Ternyata Pak Ahok tidak.
Mampu menyelesaikannya, bisa jadi.
Suara ini nanti akan lari ke Pak.
Nah, ada faktor juga yang kedua.
Menurut saya yang bisa kita lihat dari
Sisi demografis ya.
Waktu kita survei pasca.
Pilkada itu, kita bisa melihat bahwa.
Dari kelompok menengah ke atas.
Dari kelompok ekonomi.
Menengah ke bawah itu.
Tidak begitu menggembirakan.
Yang ini menjadi basisnya.
Tidak begitu, Pak. Artinya kalau kita
Lihat secara jumlah ya, itu prosentasenya.
Kalau menengah ke atas itu di atas 80.
Menengah ke bawah begitu ya, misalnya dari
Sisi pendidikan tidak tamat SD.
Jadi ada hampir seperempat yang
Tidak datang. Sementara itu.
Dan menurut saya itu adalah basisnya.
Anies Sandi, terutama Agus Silvi.
Kemarin itu dia sangat terlukai oleh.
Basisnya yang tidak datang ke.
Jadi strategi sebenarnya.
Yang harus dilakukan adalah.
Selain campaign lewat.
Media ya, bagaimana misalnya.
Menggerakkan relawan itu.
Untuk mendatangi basis.
Voters mereka untuk mau datang.
Karena percuma kan kalau misalnya.
Dalam hati mereka ingin memilih.
Ahok Djarot, tapi ternyata tidak ada.
Jadi datang pada saat pemilihan.
Akhir-akhir ini kan sangat ramai.
Kemanakan suaranya begitu kan.
Mulai dari Partai Demokrat, kemudian.
Versi Romahur Muzi tentu saja. Dan.
Kemudian dan juga Partai Amanat Nasional.
Tapi dari sisi.
Elektabilitas yang sudah Anda capai.
Apa yang Anda riset tadi atau.
Survei tadi itu, apakah ada
Kaitannya dengan apa namanya?
Sikap partai atau tidak sebenarnya?
Sebetulnya partai politik.
Sangat menentukan tidak sebenarnya sih partai ini?
Bukan menjadi magnet.
Elektoral utama ya. Karena magnet.
Elektoral utama dalam pilkada tetap.
Figur ya, personality.
Maupun program ya yang dilihat oleh.
Pemilih. Sehingga sebetulnya.
Partai-partai yang saat ini.
Kemudian apa namanya ingin.
Bergabung ke pasangan, baik ke pasangan.
Ahok Jarot ataupun pasangan Agus Silvi.
Sebetulnya hanya menambah mesin.
Kandidat. Seberapa jauh
Partai ini bisa efektif bekerja.
Untuk menarik simpati dari pemilih memang.
Tergantung pada kesiapan mesin.
Partai masing-masing ya. Kita lihat.
Misalnya keempat partai ini, misalnya Demokrat.
PKB, PAN, dan P3 ya.
Kalau dilihat dari akumulasi.
Suara di Pileg 2004.
Dibanding dengan suara.
Perolehan suara Agus Silvi memang tidak.
Sebanding ya, karena ada perbedaan.
Jadi memang butuh satu.
Butuh satu kerja.
Dan mesin yang memang.
Bekerja lebih baik dan lebih rapi ya.
Untuk masuk ke pemilih yang.
Belum menentukan pilihan.
Jadi faktor figur atau
Personal tetap menjadi faktor utama.
Dalam menarik simpati pemilih.
Jadi koalisi partai menurut saya.
Memang tidak akan selalu sama atau.
Tidak paralel dengan hasil.
Biasanya bisa berbeda dengan.
Koalisi di tataran pemilih ya.
Oke, Bang Riko sendiri juga.
Sependapat tidak terkait dengan
Kalau kita sekarang ini secara sederhananya.
Gini, orang banyak disuguhi.
Ini partai ini akan ke mana, partai ini akan ke mana.
Menunggu sikap resmi partai ini.
Sikap resmi dari partai pendukung Agus Silvi.
Seolah-olah itu sangat menjadi sangat.
Seolah olah itu akan menjadi sangat menentukan.
Tapi sebenarnya pendapat Anda seperti apa?
Apakah memang sesignifikan itu?
Ataukah Anda seperti yang disampaikan oleh
Bang Aji bahwa sebenarnya faktor utama atau
Tetap di apa namanya di para kandidat.
Kalau menurut saya memang ya, ini yang
Terjadi ini justru sebaliknya ya.
Saya tidak begitu yakin misalnya.
Dalam waktu 1 sampai 2 pekan.
Ke depan ini ya, itu akan ada.
Rekomendasi dari partai politik.
Politik ini yang menunggu situasi.
Kenapa? Ada dua sebab.
Menurut saya. Pertama itu ada.
Jadi mereka ini akan
Menunggu siapa yang
Punya tren kenaikan.
Elektabilitas paling tinggi karena begitu mereka.
Salah memilih, ada dua risiko yang akan
Mereka terima. Pertama itu adalah.
Risiko politik. Kita tahu misalnya.
Beberapa waktu yang lalu.
Figur dari PDIP.
Sudah sedikit menyindir.
Di depan publik ya.
Partai-partai yang tergabung dalam koalisi ya.
Dukung dong Pak Ahok kan begitu kan. Ini.
Ini kan satu sindiran.
Bahwa hati-hati loh, ini ada risiko.
Politiknya. Ada risiko yang kedua.
Sebenarnya juga yaitu risiko elektoral.
Kalau mereka ternyata partai politik.
Ini menunggu dan.
Salah memilih, ternyata sebagian besar.
Nomor satu, ternyata mereka salah.
Pilih calon, mereka akan dihukum nanti.
Secara elektoral. Jadi menurut
Saya yang terjadi ini bukan kandidat.
Menunggu partai politik. Tapi partai politik.
Menunggu kandidat. Jadi.
Oke, baik, kita akan. Jadi mereka akan melihat
Situasinya bagaimana. Baik.
Jadi intinya terbalik malah sebenarnya partai ini.
Melihat tren apa para.
Terbalik karena memang. Relawannya yang mendukung.
Kandidat mana begitu ya?
Karena memang rekomendasi.
Dari ketua partai.
Politik, menurut saya.
Bukan menjadi satu penyebab.
Yang menjadi dorongan utama orang.
Untuk memilih. Fungsi dari.
Bergabung kepada kandidat itu.
Lebih kepada fungsi pertarungan opini.
Ketika misalnya banyak.
Elit yang bergabung mungkin akan menguntungkan.
Secara opini, ketika lebih sedikit.
Elit yang bergabung.
Bisa jadi opini negatif.
Akan kena ke salah satu kandidat.
Itu menurut saya fungsi mereka memperebutkan.
Rekomendasi partai politik.
Baik, seperti kata Bung Aji ini.
Waktu satu bulan masih cukup lama.
Untuk konteks Pilkada DKI Jakarta.
Kita akan lihat nanti dinamikanya akan seperti apa.
Pasti akan ada survei-survei lanjutannya.
Oh ya, Masih panjang kan waktunya. Bung Aji ya.
Masih panjang waktunya. Sementara.
Terima kasih Bung Riko Marbun, terima kasih Bung Aji.
Telah bergabung bersama kami dalam CNN Indonesia.
Prime News malam ini. Selamat malam.